Satu hari jelang puncak ibadah haji, sebagian jemaah calon haji asal Indonesia sudah berada di Mina.
Jemaah akan bermalam di Mina sebelum melaksanakan wukuf di Padang Arafah.
Sebanyak 265 jemaah calon haji asal Kota Depok, Jawa Barat yang terbagi dalam 10 rombongan.
Jumat malam waktu Arab Saudi sudah menempati tenda di Maktab 44 Mina.
Kondisi tenda di Mina sebagian besar masih kosong.
Sebagian besar jemaah calon haji asal Indonesia akan mulai mendatangi Mina pada Sabtu ini.
Mina adalah sebuah lembah di padang pasir yang terletak sekitar 5 km sebelah timur kota Mekah, Arab Saudi.
Mina terletak di antara Mekah dan Musdalifah.
Mina juga mendapat julukan kota tenda karena berisi tenda-tenda untuk jutaan jemaah haji seluruh dunia.
Tenda-tenda itu tetap berdiri meski musim haji tidak berlangsung.
Mina paling dikenal sebagai tempat dilaksanakannya kegiatan lempar jumroh dalam ibadah haji.

Kita sudah terhubung via telepon dengan senior produser CNN Indonesia Iki Rahayu.
Puncak ibadah haji segera tiba.
Kegiatan apa yang kini tengah dijalani oleh jemaah haji Indonesia di sana?
Masih banyaknya masyarakat yang terisi pada puncak haji 9 Dzulhijjah besok. Hari ini bagi
Jemaah haji asal Indonesia yang memilih melakukan tarwiyah, yaitu 8 Dzulhijjah, terhitung nanti pada setelah.

Terlihat cukup banyak.
Artinya beberapa makam seperti makam empat.
Sudah mulai dihuni oleh para jemaah yang mengambil tarwiyah atau sunnah Rasulullah ini.
Dan bisa kami sampaikan bahwa agenda jamaah haji pada pagi hari ini sebagian besar.
Mengisi dengan kegiatan zikir dan survei ke lokasi Jamarot.
Jamarat adalah lokasi di mana jemaah haji nantinya akan melakukan.
Baik melempar jumrah ulo, ulat, wusta, dan kubro.
Kemudian bisa kami sampaikan juga bahwa suhu udara di kota Mina atau di Mina sendiri.
Jauh lebih rendah atau lebih sejuk dibandingkan ketika kami masih berada di Mekah atau Madinah sebelumnya.
Hari ini tercatat 31 derajat Celcius dibandingkan dengan waktu sebelumnya ketika di Mekah mencapai 40.
hari ini tercatat tiga puluh satu derajat celcius dibandingkan dengan waktu sebelumnya ketika di bait
Bagaimana dengan fasilitas yang disediakan oleh pihak pemerintah Arab Saudi sendiri untuk para calon jemaah haji ini?
Dan juga bagaimana, apakah ada kendala selama ini, selama proses penyelenggaraan ibadah haji di sana?
Bisa Anda jelaskan bagaimana fasilitas yang disediakan oleh pemerintah Arab Saudi sana untuk para calon jemaah haji dan juga apakah ada kendala tersendiri?
Baik, sepertinya kami ada kesalahan ataupun gangguan teknis dalam hal audio.